Lahirnya koalisi inti besutan Golkar dan juga PKB kini disebut berpotensi menjadi poros koalisi baru.
Publik kini mempertanyakan apakah koalisi inti sebagai jembatan untuk bisa menyatukan KIB maupun koalisi KIR.
Atau malah mampu menarik parpol lain guna membentuk komposisi anggota yang baru?
Dan untuk menjawabnya kami akan menanyakan kepada salah satu narasumber kami yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Wasekjen PKB Saiful Huda.
Halo, selamat malam. Assalamualaikum, Mas Huda.
Malam, Mas Bram.
Baik, terima kasih sudah bergabung. Langsung saja Mas Huda.
Artinya seserius apa kemudian koalisi inti ini?
Belum ada capres dan cawapres kalau kemarin Pak Erlangga katakan.
Tapi sudah ada tim pemenangan begitu, Mas Nusron dan juga Mas Faisal.
Ya, ini kira-kira bagian dari ikhtiar dalam rangka untuk kita masuk dalam pemilu.
Yang akan datang.
Opsi-opsi membangun komitmen bersama.
Mencoba untuk menggalang kekuatan partai politik.
Di luar yang sudah dibangun oleh masing-masing.
Jadi ini sekali lagi ini ikhtiar alternatif.
Yang nanti akan terus kita sampaikan kepada partai partai yang lain bahwa.
Masih banyak alternatif yang bisa kita dorong dalam.

Oke, Mas Huda, berarti artinya optimis akan menarik anggota yang lain.
Ini baik dari KIB maupun KIR untuk kemudian dijadikan satu.
Atau kemudian masih sangat terbuka dengan partai lain?
Mengingat kedua partai itu Golkar dan juga PKB kan sudah juga bertemu dengan Demokrat dan AHY.
Ya, bagi PKB ini semacam alternatif yang sifatnya cadangan.
Karena kami dengan Gerindra sampai hari ini masih terikat koalisi.
Komitmen bersama dengan Gerindra.
Begitupun dengan Golkar, Golkar masih terikat komitmen dengan KIB.
Walaupun minus hari ini minus dengan P3.
Karena KIB masih ada Golkar dan PAN.
Jadi ini bagian dari semacam ruang diskusi.
Dan ruang alternatif baru yang coba diinisiasi oleh PKB dan Golkar.
Baik, tapi bagaimana dengan Gerindra, Mas, sejauh ini?
Apakah kemudian PKB tidak ada komunikasi, misalkan Anda tadi katakan masih ada keterikatan.
Kerjasama begitu dengan Gerindra.
Apakah kemudian Gerindra dalam tanda kurung tidak jealous begitu, ini PKB sudah mencoba dengan Golkar.
Dan mencoba dengan yang lain begitu.
Karena ini semuanya sudah kita komunikasikan juga ke teman-teman Gerindra.
Begitupun tadi yang saya sampaikan.
Saya meyakini Pak Airlangga dan teman-teman Golkar juga sudah menyampaikan ini kepada teman-teman PAN.
Jadi sekali lagi ini sifatnya semacam forum dan ruang yang terbuka.
Untuk terus kita menginisiasi berbagai alternatif alternatif.
Karena semangatnya kan kita ingin Pilpres 2024.

Nah, alternatif-alternatif begini menjadi bagian dari upaya embrional.
Yang nanti bisa menjadi alternatif dalam koalisi tahun 2024 yang akan datang.
Baik, Mas Huda, kalau kemudian lebih dari dua poros begitu.
Maksud Anda apakah ini poros Ganjar Prabowo?
Yang artinya kemudian di luar itu Golkar dan PKB bisa membentuk yang baru.

Dan kondisinya ke depan gitu.
yang artinya kemudian di luar itu golkar dan pkb bisa membentuk yang lain

Bangun komunikasi efektif, solid dengan Gerindra.
Dan saat yang sama termasuk Golkar kan ingin masuk menjadi bagian dari koalisi kebangkitan Indonesia.

Dan tentu untuk menuju ke sana kan ada tahapan.

Kira ruang ini adalah ruang tahapan untuk terminal awal menjadi semacam ruang sebelum nanti kita pastikan bagaimana koalisi ini sampai nanti di ujung bisa menjadi alternatif solusi kita dalam rangka untuk menyuguhkan banyak figur, banyak calon pemimpin masa depan kita.
Yang sekali lagi ini menjadi komitmen PKB sejak dari awal.

encana memandang lebih dari tiga pasangan
Diikuti lebih dari tiga pasangan.
Oke, kalau kemudian artinya dengan statement Anda barusan, benang merahnya adalah tidak kemudian melanjutkan rencana koalisi besar, tapi mencoba untuk dengan komposisi yang baru begitu ya? Pun.
Nanti misalkan akan masuk dari rencana koalisi besar pada buka puasa bersama beberapa waktu yang lalu itu? Ya, alternatif, sekali lagi ini sifatnya alternatif dan
Untuk membangun poros.
Lalu hanya ada.
Dua pasangan. Jadi semangat.
Membangun poros besar itu juga semangatnya.
Dalam rangka untuk.
Dalam Pilpres 2024 itu.
Dengan adanya statement.
Kemarin koalisi inti.
Begitu ini kan banyak kemudian tafsir.
Bermunculan. Analis juga mengatakan ini seperti
Koalisi dalam koalisi, koalisi.
Yang baru akhirnya membuat koalisi.
Yang lama akhirnya.
Apakah ini jangan-jangan semacam
Gertak begitu dari Golkar.
Maupun PKB untuk kepada masing-masing.
Koalisi sebelumnya, baik KIB maupun.
Kir begitu, Mas Huda?
Karena komunikasi kita.
Masih berjalan efektif.
Dengan PAN. Jadi.
Sekali lagi ini semacam.
Ikhtiar untuk membangun alternatif-alternatif.
Mensinergikan semua pihak saja.
Oke, bisa kemudian diartikan.
Ini semacam meningkatkan.
Bargaining position begitu, Mas. Kalau misalkan.
Tidak cocok misalnya atau Caimin.
Tidak menjadi cawapresnya masih ada loh pilihan yang lain.
Banyak pihak, beberapa pihak.
Itu gitu. Tapi prinsipnya.
Jalan yang sifatnya.
Kebuntuan harus terus.
Diupayakan dan diikhtiarkan.
Karena sekali lagi.
Untuk menerobos kebuntuan itu.
Termasuk dalam rangka.
Kontribusi kita supaya.
Demokrasi kita semakin sehat.
Berarti artinya kemudian upaya.
Ikhtiar hari ini untuk kemudian.
Ini bisa menjadi alternatif dan memecah kebuntuan.
Itu menjadi prioritas.
Paling tidak ya untuk PKB dan Golkar hari ini begitu ya, Mas?
Ya, mungkin itu bagian dari refleksi.
Sudah dibentuk semacam.
Ketuai oleh masing-masing.
Oke, kalau itu menjadi prioritas berarti.
Yang lama tidak kemudian.
Menjadi lebih dominan artinya ya?
Bukan, bukan sebagai prioritas.
Cadangan aja. Oke, kalau kemudian.
Oke, saya tanyakan. Yang menjadi prioritas artinya.
Masih dengan Gerindra atau
Kemudian dengan Golkar.

Hari ini hubungan kami dengan Gerindra masih fine, masih.

Sebagaimana disampaikan oleh Pak Prabowo di saat.
Lebaran bersama dengan.
Dan situasi itu masih berjalan sampai hari ini.
Oke, kalau kemudian saya ingin merujuk.
Apa yang dikatakan Mas Nusron kemarin.
Juga berdialog dengan Anda di CNN Indonesia.
Mengatakan optimis paling tidak ada.
Lima itu adalah yang.
Memang sudah ada di koalisi besar.
Yang kemudian kemarin bertemu saat.
Buka puasa bersama, atau kemudian.
Demokrat misalkan akan menjadi.
Anggota baru yang kemudian didekati oleh kedua partai Anda?
Ya.
Momentumnya sebenarnya sama ya.
Tadi malam dengan.
Demokrat semangatnya Lebaran karena.
PKB pernah menjadi bagian.
Dari pemerintahan Pak.
Tahun dan.
Ya tentu, tapi intinya.
Lebaran ya pasti ada obrolan.
Politik dan saling menggoda.
Biasa ya. Tapi.
Sejauh mana begitu godaannya, Mas?
Apakah sudah mulai terlihat?
Tertarik dengan rayuan-rayuannya.
Kemarin mungkin dari PKB?
Dilihat dari apa.
Disampaikan oleh Mas Ahaye.
Imannya masih kuat.
Bagian dari koalisi.
Tapi sekali lagi.
Di mana pun tempat koalisi kita.
Politik, perbedaan koalisi.
Semangat silaturahmi kita untuk membangun Indonesia.
Baik, tapi kalau.
Dikatakan imannya masih kuat bukan berarti.
Tidak bisa kemudian di.
Rayu lagi begitu ya untuk kemudian.
Berlabuh bersama begitu ya.
Alternatif alternatif menurut saya.
Semua ikhtiar kita bikin.
Semangatnya sejak dari awal kami.
Dengan Gerindra adalah.
Jangan sampai ada kebuntuan dan jangan.
Sampai ada hanya dua pasangan.
Presiden tahun 2024.
Oke, kalau begitu kami tunggu Mas Huda akan.
Seperti apa akan berlabuh dengan siapa.
Saja dan apakah benar ini akan menjadi
Koalisi yang baru atau kemudian hanya.
Merekatkan menjadi jembatan antara.
KIR maupun KIB. Terima kasih atas waktu Anda, Mas Saiful Huda.
Wasekjen PKB telah bergabung sama kami.
Di malam hari ini. Sehat selalu.